Ada apa sih dengan cuaca Indonesia?
Akhir-akhir ini banyak sekali hujan deras dan juga bencana-bencana.
Menurut Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika,
Sebagian besar wilayah Indonesia memang telah memasuki puncak musim hujan.
Wilayah mana saja yang harus diwaspadai dengan curah hujan yang tinggi?
Berikut laporan dari Dini Apriliana, produser lapangan kami.
Hujan lebat yang terjadi sepekan akhir menyebabkan beberapa bencana di wilayah Indonesia.
Mulai dari banjir, longsor, hingga angin kencang yang menelan korban.
Untuk mengetahui wilayah mana saja yang harus diwaspadai oleh warga,
Saat ini saya sudah bersama dengan Prakirawan BMKG, Eko Hadi Santoso.
Pak, bisa dijelaskan wilayah-wilayah mana saja yang di Indonesia yang harus diwaspadai?
Dalam beberapa hari ke depan, ini beberapa wilayah di Indonesia ini berpotensi hujan dan intensitas yang cukup tinggi ya.
Kalau kita lihat di wilayah Sumatera, ini khususnya Sumatera bagian selatan.
Dari wilayah Jambi, Bengkulu, Sumatera Selatan, Bangka Belitung, dan juga wilayah Lampung.
Kemudian di sebagian besar wilayah Jawa, Bali, hingga Nusa Tenggara, dan juga wilayah Papua khususnya bagian selatan.
Itu diperkirakan dalam beberapa hari ke depan curah hujannya masih.
nah kalau untuk fokus di jakarta sendiri untuk warga jakarta daerah daerah mana saja sih yang harus di
Sendiri untuk warga Jakarta, daerah-daerah mana saja sih yang harus

atau bahkan sampai bulan maret

Jadi saat ini memasuki puncak musim hujan di bulan Februari ini, diperkirakan sampai akhir Februari atau bahkan sampai dengan awal Maret.
Jadi potensi hujannya ini di sebagian besar wilayah Jabodetabek, Mbak.
Tidak hanya di wilayah selatan, namun juga di wilayah Jakartanya sendiri, di wilayah Bogor, Depok, Tangerang maupun Bekasi.
Nah, untuk musim hujan tahun ini diperkirakan dari bulan apa sampai

Untuk wilayah Indonesia, musim hujan itu sampai dengan sekitar bulan Maret dan beberapa wilayah sampai dengan bulan April.
Namun di bulan Februari ini merupakan puncak musim hujan.
Mbak. Oke. Nah, mengingat kemarin sempat menelan korban ya di daerah Depok, itu apakah ada pergeseran dari gelombang air di Indonesia atau seperti apa, bisa dijelaskan?
Jadi kemarin yang bencana yang terjadi di wilayah Depok, angin kencang yang menyebabkan pohon tumbang.
Itu disebabkan karena kecepatan angin yang bertiup pada sore menjelang malam hari kemarin cukup kencang.
Ini dipengaruhi oleh adanya pusat tekanan rendah.
Di sekitar selatan perairan selatan Nusa Tenggara, sehingga adanya pusat tekanan rendah tersebut menyebabkan angin yang melintasi wilayah Jabodetabek.
Atau Jawa, Bali, dan Nusa Tenggara cukup kencang, sehingga berpotensi menimbulkan pohon tumbang begitu, Mbak.
Bagi Anda khususnya warga Jakarta yang hendak beraktivitas keluar rumah, dihimbau untuk terus berhati-hati terutama pada musim hujan tahun ini. Di